Menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Runi Johar. Kereta anjlok di area Stasiun Tanah Abang pagi tadi. Akibatnya penumpukan sempat terjadi di beberapa stasiun yang hendak menuju Bogor maupun Serpong. Dan untuk mengetahui perkembangan terkini sudah terhubung dengan Aziza Hanum, produser lapangan CNN Indonesia. Hanum, apakah ada dampak dari kereta anjlok tadi pagi dan bagaimana proses evakuasinya?
Baik, Runi. Saat ini memang benar sekali ada dampak dari anjloknya kereta api di Wesel jalur Tanah Abang dan Karet pagi tadi pada pukul 4.20 tepatnya.
Dan sekarang tempat saya berada di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan terpaksa menjadi tujuan akhir para penumpang yang menuju ke Jatinegara juga Tanah Abang untuk turun di sini dan menyambung perjalanan mereka dengan moda transportasi yang lain dikarenakan kereta anjlok tersebut.
Dan seperti pemantauan saya dan tim, di sini sudah mulai kondusif suasananya karena para penumpang sudah mulai berkurang.
Dari ribuan penumpang yang ada pada pagi tadi sejak pukul 6.
Dan beberapa dari mereka masih ada yang bersedia untuk menunggu untuk menaiki feeder train yang disediakan oleh PT Commuter Line Jakarta untuk membawa mereka dari Stasiun Manggarai ke Stasiun Sudirman. Runi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Aziza Hanum melaporkan langsung dari Stasiun Tanah Abang, Jakarta.
Terima kasih atas menyaksikan CNN Indonesia Update pukul 10 waktu Indonesia Barat. Selamat pagi dan sampai jumpa.